Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi mengingatkan bahwa pelaku korupsi di saat masa pandemi COVID-19 bisa mendapatkan hukuman mati.
Semua pihak tidak boleh memanfaatkan celah dalam anggaran penanganan COVID-19.
Ini saya ingatkan terus kepada kementerian lembaga.
Korupsi yang dilakukan di saat pandemik atau bencana, itu hukumannya hukuman pidana mati, Mbak Desi.
Mudah-mudahan ini bisa mengingatkan kepada kawan-kawan semua.
Mudah-mudahan itu ada aspek jerahnya.
Tapi kita lihat ya nanti apakah akan ada orang yang dihukum mati ya karena korupsi anggaran dari COVID-19.
Saya kira harus. Tinggal sepakat nanti bagaimana lembaga-lembaga peradilan, hakim itu yakin bahwa betul korupsi ini dilakukan dalam masa bencana.
Ini jadi warning ini.